Masih di CNN Indonesia Today, Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo memastikan dirinya akan memenuhi panggilan Kejaksaan Agung hari ini terkait kasus dugaan korupsi penyediaan infrastruktur Base Transceiver Station atau BTS.
Dito mengaku dalam momentum pemanggilan ke Kejagung, dirinya akan menjelaskan semua tudingan yang ditujukan pada dirinya yang dimuat di media massa.
Hal ini disampaikannya Dito usai mendampingi Presiden Joko Widodo menemui atlet ASEAN Para Games 2023 di Istana Merdeka Jakarta pada Senin pagi.
Ya, menurut Dito, tudingan pertemuan dirinya dengan pihak terkait dugaan kasus korupsi BTS ini tak pernah terjadi.
Dito memastikan tak ada persiapan khusus dan akan hadir di Kejaksaan Agung pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Nanti kita akan menghadiri apa, memberikan keterangan dan ini apa.
Biar informasinya tidak sumir, kita akan insya Allah hadir ke Kejaksaan Agung di siang nanti.
Jam berapa, Mas?
rencannya jam satu
Oh, jam 1. Iya. Kalau tadi sekalian lapor ke presiden juga nggak?
Enggak, itu kan urusannya saya dituduhnya, saya bukan waktu saya sebagai Menpora dan itu tuduhannya ya nggak apa-apa lah.
Kita nanti akan memberikan keterangan dan juga klarifikasi.